Semua ini belum selesai, Roy.
Aku akan pastikan hidup kamu, Citra dan anak kamu Clara.
Sehancur hidup aku saat kamu tinggalkan aku, Roy.
Makasih ya, Andis.
Aku siapin dulu ya supnya ya.
Eh, nggak usah repot-repot, nggak usah, nggak apa-apa.
Kenapa? Aku gak repot kok, gak apa-apa.
Aku siapin supnya, kamu tinggal makan.
Aku akan masukin racun ini ke dalam makanan.
Karena obat sudah dideteksi dokter.
Jadi aku nggak bisa ambil resiko melakukan hal itu lagi.
Clara bakal tahu aku mau ngeracunin Mas Roy.
Clara, kamu bikin tante kaget.
Jadi tumpah tuh supnya.
Ngapain tante di sini?
Tante lagi nyiapin makanan buat papa kamu.
Tante bikinin sup kesukaan papa kamu.
Lebih baik sekarang tante keluar deh.
Dan satu hal lagi nih ya, Tante.
Jangan pernah Tante berusaha untuk deketin papa saya, Tante. Clara.
Tante di sini cuma mau bantu papa kamu.
Gini loh ya, Tante.
Mumpung saya masih sopan ya, Tante.
Lebih baik tante keluar deh, Tante, dari rumah saya.
Clara suruh aku pergi dari rumah ini.
Papa gak butuh Tante Andis.
Clara, Tante di sini cuma bermaksud baik kok.
Papa bilang Tante Andis baik.
Saya minta tante keluar dari rumah saya, Tante.
Tante mau saya ngomong secara halus apa saya secara kasar, Tante?
Pergi sekarang, Tante.
Aku pergi dulu.
Gak usah pamit, Tante.
Keluar, keluar aja.
Kamu gak boleh begitu sama Tante Andis.
Semua ini belum selesai, Roy.
Aku akan pastikan hidup kamu, Citra dan anak kamu Clara, hancur.
Sehancur hidup aku saat kamu tinggalkan aku, Roy.
Kamu itu benar-benar ya.
Rupanya kamu berani nantangin aku.
Kenapa kamu nangis seperti ini untuk bayinya Diego?
Apa pentingnya buat kamu?
Anak itu bukan anak Diego, Raja.
Dan dia menderita karena aku.
Tunggu, aku mau tahu kenapa kamu peduli sama bayinya Diego.
Apa pentingnya bayi Diego untuk kamu?
Karena bayi.
korreks tren ya
saya akan medicinasi back
empat kamar depan baru saja
Itu disiksa.
Dia.
Sama mama aku dan Diego.
Dan aku bener-bener gak tega apa yang dilakuin sama mamaku dan Diego.
Baby bener-bener gak diurus sama Mama dan Diego.
Karena Mama dan Diego bener-bener cuek dan gak peduli sama baby.
Apa karena bayi itu tadi dalam bahaya?
Makanya suster itu ngasih bayi itu sama aku.
Ya.
Dan Mbak Darmi juga nggak tahan dengan perlakuannya Mama sama Diego.
Dan akhirnya dia bawa baby itu pergi.
Jadi mungkin Mbak Darmi juga nggak tega.
Akhirnya Mbak Darmi bawa baby itu pergi.
Sama kayak aku gak tega.
Dia rela nyusahin dirinya sendiri karena bayinya Diego.
aku mau ambil bayi itu
Aku akan ambil bayi itu.
Kalau perlu aku laporin Diego ke polisi.
Aku gak peduli dia adek aku.
Sekarang kita harus ambil bayi itu diam-diam.
Ya udah kalau memang itu mau kamu.
ini bayi ya bener bener cengeng banget
Ini bayi ya bener-bener cengeng banget ya.
Ini anak jadi rewel banget.
Sakit kepala aku denger tangisan kamu, tau gak?
Kamu urusin deh.
Ini kan emang tugas kamu.
Kamu jaga dengan baik.
Dan jangan biarkan satu orang pun deketin bayi ini.
Iya, Bu, baik.